Download aplikasi Motion Trade sekarang. Astagfirullahaladzim. Rame nih, San. Tonton dulu, San, bentaran, San. San. Buruan, San. Ayo, buruan. Apa, San? San. Kurang ajar. Jangan sombong kau, Kiai Keparat. Hai manusia lemah, kami bangsa jin tidak akan pernah kalah dalam segala hal. Saya peringatkan kalian berdua.
Apa yang akan mereka lakukan? Ini bukan
Dan yang pria bernama Purkas.
Sesungguhnya mereka adalah
Jin yang muslim. Tapi setelah mereka
Mempunyai ilmu yang tinggi, mereka.
Menjadi kafir. Dan ini
Saya ingin kamu mengantarkan botol yang berisi dua jin ini.
Kepada Kiai Ibrahim.
Beliau sekarang berada di desa Kalibrantas sana.
Dan hanya beliau yang
Mampu membersihkan sifat kafir dalam diri.
Kalau tahu jin-jin ini membawa petaka dan
Kesengsaraan bagi umat manusia.
Dimusnahkan saja, Kiai.
Allah tidak memerintahkan kita.
Untuk memusnahkan. Dan seperti
Yang saya katakan tadi, sebenarnya.
Jin ini adalah jin muslim.
Dan pada prinsipnya mereka beriman kepada
Tapi karena suatu hal.
Mereka menjadi kafir.
Saya harus bisa merebut botol itu.
Jin-jin itu akan saya gunakan.
Untuk membangkitkan tenaga.
Dalam saya agar menjadi lebih tangguh.
Dan mereka akan menjadi budak-budak saya.
Ada dua hal penting.
Yang harus kamu ingat, Ahmad.
Jangan pernah kamu mencoba.
Untuk membuka botol itu.
Dan yang kedua,
Jangan pernah kamu terpengaruh oleh bujuk rayu mereka.
Biasanya mereka akan.
Menawarkan kenikmatan-kenikmatan duniawi.
Ini pasti akan mereka lakukan.
Akan bisa keluar dari botol itu.
Insya Allah, Kiai.
Buku apaan tuh, Ar?
Buku hadis lo udah ketemu belum?
Kemarin gue taruh di atas lemari.
tuh kayaknya gue pernah lihat itu buku
Mungkin ada anak-anak yang minjem kali.
Coba deh sekarang.
Mendingan lo tanya sama anak-anak.
Atau si Komar kali.
Gambar di buku itu kan simbol setan, Ar.
Eh, lo tuh kenapa sih pengen tahu urusan orang aja?
Tugas ini adalah amanah.
Kamu bisa menjalankan dengan sebaik baiknya.
Sampai tempat tujuan.
Insya Allah, Kiai.
Saya akan menjaga amanah ini.
Sekarang gue minta lo keluar.
Gue yakin buku ini berisi tentang
Kalau ini nggak penting.
Ngapain juga ada di kamar lo?
Lo bakalan dihukum sama Kiai Jafar.
Kalau lo pegang buku sesat.
Saya pergi dulu, Kiai.
Jangan banyak omong kamu. Serahkan tas ini. Tidak. Saya bilang serahkan. Ini amanah.
Kamu jangan cari masalah.
Dan mereka akan menjadi budak-budakku.
Bal, tenang, Bal.
Ada apa ini?
Iqbal terkunci di kamarnya Arya, Pak Kiai.
Kenapa bisa kekunci?
Tidak tahu, Pak Kiai.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mulut kamu berdarah.
Saya dipukul Arya, Pak Kiai.
Banyak banget alasannya.
Memang kenapa, Sani?
Gua rasa dia udah males nerusin perjalanan.
Alasannya doang dia kuat.
Bukan begitu, Sani.
Mungkin dia ada yang harus diselesaikan.
Akhirnya aku bebas.
Aku bebas sekarang.
Karena aku yang telah membebaskanmu.
Bebaskan dulu teman saya.
Baru kami akan menjadi pengikutmu.
Nanti Kiai Jafar marah.
Maaf, Pak Kiai.
Pak Kiai sudah.
Mengerti apa isi.
Dari buku ini? Ya. Dari jenis huruf dan ejaan.
Bahasanya, ini bukan hasil cipta manusia. Ini pekerjaan.
Jin. Intinya buku ini secara detail menguraikan.
Tentang bagaimana manusia bersaudara dengan jin.
Setan dan iblis.
Salah satu keuntungannya.
Mereka akan berbagi kesaktian dengan manusia yang tidak lagi beriman.